Meski libur tahun baru telah usai, Gunung Bromo di Probolinggo masih dibanjiri para wisatawan.
Tak kurang 6.000 pengunjung datang menikmati udara dan pesona Gunung Bromo yang masih aktif tersebut.
Bahkan sejumlah wisatawan masih nekat mendekati bibir kawah meski telah dilarang.
Di akhir liburan tahun baru, Gunung Bromo di Desa Ngadisari, Kecamatan Sukapura, Probolinggo masih dibanjiri pengunjung lokal maupun mancanegara.
Mereka menikmati pemandangan alam di ketinggian lebih dari 2000 meter dari atas permukaan laut.
Hanya saja rekomendasi jarak aman 1 km dari bibir kawah dari PVMBG sepertinya tak diindahkan pengunjung maupun pengelola wisata.
Terlihat pengunjung tetap memadati bibir kawah Gunung Bromo.
Padahal lokasi ini terlarang karena kerap terjadi lontaran material pijar dari dalam magma.
Tetapi banyak juga pengunjung yang patuh terhadap aturan itu.
Misalnya melihat Gunung Bromo dari jarak 3 km atau dari Dusun Cemoro Lawang saja.
Bromo itu pemandangannya indah, udaranya juga sejuk, terus banyak yang berminat dan banyak pengunjungnya. Warga.
Dari data Taman Nasional.
Bromo Tengger Semeru, hingga Senin siang data wisatawan baik lokal dan mancanegara sudah mencapai lebih dari 6.000 orang.
Untuk pintu masuk Probolinggo 4.400, dari Pasuruan 3.200 kurang lebih. Dari Malang nanti kita belum dapat data yang pasti.
Jadi kurang lebih sudah hampir 6.000.
Untuk mencegah kemungkinan buruk pada pengunjung seperti terkena lontaran pijar dari dalam kawah.
PVMBG Gunung Bromo terus mensosialisasikan larangan mendekati kawah sejauh 1 kilometer.